Oh, ora apa-apa, biasa. Nggak apa-apa ya. Nggak apa-apa, buktinya.
Biasa. Iya, nggak apa-apa ya. Nggih, nggih. Ya, Pak Gubernur. Biasa. Iya, nggak apa-apa ya. Ya, Pak Gubernur bisa menambahkan Pak tadi ngobrolnya tadi laporan. Iya, banyak sih ya. Akhirnya kan kita juga coba beresin.
Ya mungkin banyak event lagi yang mau digelar.
Karena kemarin seni ada, olahraga ada.
Apa namanya, industri kreatif ada gitu.
Pokoknya kita dukung.

Bahas kotor, Pak, kotor. Maaf, maaf. Terima kasih ya. Mas, soal kemarin tadi obrolannya sama Pak Habib ada soal itu juga enggak? Hah? Enggak bahas itu.
Tapi lancar-lancar aja ya, Mas.